Yang pertama, kita tahu Ibu Khofifah Indar Parawansa mencalonkan diri sebagai gubernur di Jawa Timur.
Jadi biar berkonsentrasi di Jawa Timur, sehingga di Kementerian Sosial juga harus ada yang langsung menghandle total.
Karena pekerjaan kita banyak sekali di Kementerian Sosial ini, baik berupa pembagian beras.
Astra, urusan PKH, dan urusan-urusan sosial lainnya yang begitu sangat banyaknya.
Sehingga harus cepat-cepat diganti.
Pertimbangan. Iya, Pak. Ya, karena cocok aja. Cocok di situ Pak Idrus. Kenapa, Pak? Apanya? Cocoknya, Pak. Nanti tanya Pak Idrus langsung aja lah. Pak Idrus kan jadi sekjen nih Pak, Pak Airlangga juga.
Jadi ketum itu nggak apa-apa Pak, rangkap jabatan Pak. Ketum di Golkar Pak. Di Golkar.
arahnya nanti pak akan mencopot jabatan
Proses di Golkar sendiri kan belum selesai. Jadi kalau proses belum selesai itu jangan ditanya.
Oh, jadi arahnya ada bakal mencopot jabatannya ya, Pak? Apanya? Arahnya nanti Pak akan mencopot jabatan. Proses di Golkar itu belum selesai kan? Ditanyakan.
Ya urusan sekali lagi urusan di Kementerian Sosial.
Banyak sekali, seperti sekarang kayak PKH.
PKH itu meloncat dari 6 juta menjadi 10 juta.
Jadi persiapan pendamping-pendamping ini pekerjaan besar sekali.
Bukan pekerjaan yang mudah.
Kemudian pembagian beras yang sekarang sebagian dipindah ke bantuan pangan non tunai.
Itu lapangannya kan memerlukan penanganan yang tidak mudah.
Seperti ini tidak segera diambil alih oleh orang yang betul-betul mengerti mengenai lapangan, saya kira.
Pak, Pak Jokowi kan, Pak, ini kan Pak Airlangga kan sudah menjadi ketua umum dan proses di Golkar untuk posisi ketua umum sudah selesai.
Apakah Pak Jokowi sebelumnya juga mengatakan bahwa jangan sampai ada menteri yang dua rangkap jabatan, Pak? Gimana, Pak?
Kita tahu ya, jadi ini Pak Airlangga ini kan di dalam.
Sudah menjadi menteri.
Ini kan tinggal berapa?
Hingga satu tahun saja ada praktis ini kita.
Kalau ditaruh orang baru, ini belajar itu paling tidak 6 bulan.
Kalau nggak cepat bisa setahun.
Dan kita lihat memang di Kementerian Perindustrian, Pak Airlangga itu betul-betul menguasai dan mengerti.
Betul, yang berkaitan dengan baik mengenai makro, konsep makro industri di negara kita.
Menyiapkan strategi industri hilirisasi ke depan seperti apa.
Jangan sampai ini tinggal waktu seperti ini kita rubah dan yang baru bisa belajar lebih.
Ini kementerian yang juga tidak
Mudah.
Jadi ini merupakan suatu isyarat Pak Airlangga nggak diganti ya, Pak?
Larangan rangkap jabatan sudah tidak berlaku lagi atau gimana?
Kalau untuk khusus Pak.
Tadi kan sudah saya sampaikan, sudah disampaikan jelas gitu kok.
Pak Presiden, soal Pak Teten.
Kalau Pak Teten kenapa Pak alasannya diganti, Pak?
Sekarang posisinya di mana nih, Pak?
Pak Teten sekarang ada di dekat saya tiap hari, di koordinator staf khusus.
Setiap hari harus di dekat saya.
Tugasnya apa itu, Pak?
Apa?
Tugasnya di dekat saya tiap hari.
Nanti disampaikan oleh Mensesneg.
Pak, kalau melihat penjelasan Bapak tadi berarti Pak Airlangga akan tetap di kabinet ya Pak?
Apanya? Pak Airlangga akan tetap di kabinet.
Tadi kan sudah saya jelaskan, ditulis itu aja yang saya jelaskan.
Pak Jokowi ini sebenarnya, Pak, ini kan Pak Moeldoko menjadi
Pak Muldoko dan Pak Agung gimana, Pak?
Di pertimbangannya apa?
Mesti ditanya kok pertimbangan semua.
Cukup.
Ya banyak lah saya kira pertimbangan semua.
Apa yang sudah kita putuskan itu sudah melalui pertimbangan yang panjang, kalkulasi perhitungan yang panjang.
Ini duet antar militer semua nih, Pak.
Duet antar militer semua, Pak.
Dari Pak Agungnya juga, Pak Moeldoko juga dari KSP-nya.
dia kan bagus
Bagus. Pak, untuk TNI AU sendiri sebenarnya harapan Bapak kepada Pak Yuyun Sutisna apa sih, Pak? Nanti tanyakan ke Panglima.
nanti tanyakan ke panglima
Saya sudah pesan banyak ke Panglima.
Ya, cukup ya, cukup.
Ya, yang lain-lain tanyakan ke Pak Jusuf.
Pak Airlangga aja.
Jelaskan aja Pak Wapres. Pak JK.